Aku tahu Bella ada di dalam.
Kamu jangan bohong sama aku, Reno.
Om ingin bertemu dengan Bella.
Bella nggak ada di sini.
Kamu jangan bohong, Reno.
Aku tahu Bella ada di dalam.
Ayo keluar sekarang.
Aku sudah tahu apa yang kamu mainkan di belakang aku.
Aku tahu kalian berpura-pura kan?
Pergi ke alamat rumah ini sekarang.
Kalau kamu ingin tahu apa yang sedang terjadi.
Rumah siapa ini?
Tapi aku penasaran.
Aku harus pergi ke alamat ini.
Reno, kamu baik-baik aja kak Reno?
Kamu gak apa-apa kan?
Aku gak apa-apa, Bella.
Kamu gak apa-apa kan?
Kamu gak apa-apa?
Kepala kamu masih sakit.
Tadi kamu dipukulkan sama penjahat itu.
aku baik baik aja
bella kamu udah ngeliat semua
Gak apa-apa. Aku.
Baik-baik aja. Bella, kamu.
Udah ngeliat semua. Mereka.
Gak akan biarin kamu tenang.
Bella.
Mereka akan terus berusaha untuk menyakiti kamu.
Kita berdua tadi hampir mati.
Tapi kita beruntung.
Mungkin emang ini ditakdir.
Aku ditakdirkan untuk menjagamu.
Kita ditakdirkan untuk bersama.
Sudah saatnya kamu tinggalkan semua penderitaan kamu, Bella.
Apa kamu masih berpikir Afif mencintai kamu?
Apa kamu pikir dia peduli sama kamu?
Kalau iya dia peduli sama kamu.
Kamu gak akan ada di sini.
Afiflah yang harus bertanggung jawab.
Atas semua penderitaan yang kamu terima.
Apalagi yang kamu khawatirkan?
Aku akan membawa Siva.
Aku akan jaga kalian berdua.
Aku akan lindungi kalian.
Beri aku kesempatan.
Aku berjanji akan membahagiakan kamu.
Jangan pernah kamu bilang seperti itu lagi.
Aku masih memiliki suami.
Begitu juga dengan kamu.
Kamu masih memiliki istri.
Kalau kamu mau pulang sekarang.
Anak buahku akan mengantarkan kamu.
Tapi aku minta.
Jangan bocorkan dulu soal keterlibatan Gavin pada siapa pun.
Izinkan aku menyelidiki dulu.
Dulu.
Akan aku ungkap semua.
Siapa dalang dibalik semua ini.
Kamu istrinya Reno kan?
Tadi kamu datang ke rumahku kan?
untuk berbicara dengan aku
untuk cari reno
Untuk minta bantuan cari Bella.
Mereka berdua ada di mana?
Benar, kamu tahu.
Iya, Pak Arta.
Saya tahu mereka berdua ada di mana.
Kalau kalian mau.
Saya bisa antar kalian ke sana.
Di rumah Reno satunya.
Tuh kan, Ma, bener.
Bella itu merencanakan semua ini.
Dia pura-pura menghilang padahal dia ingin bersama sama Reno.
Dan aku juga yakin.
Dia sengaja menghilangkan handphonenya biar tidak bisa ditelepon sama Afif.
Ternyata semua dugaan aku tuh bener ya, Mah.
Udah, biarkan saja.
Syukur-syukur nggak balik lagi ke rumah ini.
Antar kita ke sana.
Sanas, kamu di belakang ya.
Ma, Mama dengar sendiri kan?
Apa yang dikatakan oleh Syahnas.
Bella dan Reno tuh sudah lama, Ma.
Merencanakan ini semua.
Mereka berdua tuh emang pengen kabur, mah.
Ya ampun, tuh anak cengeng banget.
Bella udah gak mau memperhatikan anaknya sendiri.
Udah lupa kali tuh.
Kalau dia punya anak.
Ya ampun Syifa, kasihan banget ya dia.
Gak ada yang ngurusin.
Ibunya ke mana lagi?
Saya tinggal dulu ya.
Syifa, aduh Syifa tante aja deh yang ngurusin ya sayangnya.
Tante kasihan banget sama Syifa.
Sebenarnya Syifa ini anaknya siapa sih?

anaknya papa afif apa bukan ya
Iya.
Nggak pernah dirawat sama Mama Bella.
Harusnya dia tuh bawa kamu pergi.
Mama sebel ngeliat nih anak.
Udah kamu suruh diem nih.
Iya, Ma, nanti aku urusin.
Berisik banget sih dia anak.
Bella nggak ada di sini.
Silahkan pergi dari rumah saya.
Aku tahu Bella ada di dalam.
Kamu jangan bohong sama aku, Reno.
Reno, tolong. Om ingin bertemu dengan Bella.
Bella nggak ada di sini.
Kamu jangan bohong, Reno.
Aku tahu Bella ada di dalam.
Ayo keluar sekarang. Aku sudah tahu apa yang
Kamu mainkan di belakang aku.
Aku tahu kalian berpura-pura kan?
Dengarkan aku. Kamu boleh menuduh aku macam.

Jangan tuduh istri kamu, hormati dia.
Dia istri aku. Terserah aku mau ngomong apa soal dia.
Afif, tenang dulu.
Dia sengaja menahan kita di sini.
Padahal istriku ada di dalam.
Papa jangan berharap, Pa.
Karena dia sendiri mau merebut istri aku.
Bella.
Pa, ketemu Bella gak?
Bella gak ada di situ, Viv.
bella gak ada disitu
kamu lihat sendiri kan
bella gak ada disini
sekarang tinggalkan rumah saya
Sekarang tinggalkan rumah saya.
Kamu jangan mudah terperdaya.
Kamu harusnya lebih percaya pada istrimu.
dibandingkan orang lain afif

Kamu sebagai laki-laki harusnya berpikir sebelum bertindak.
Jangan terbawa perasaan yang penuh dengan rasa cemburu dan nafsu.

Om minta.
maaf atas suasan tragedi yang tidak menyenangkan ini

Om kira Bella ada di sini, tapi ternyata.

Kamu bisa bantu.
Maaf Om, bukan aku nggak mau membantu.
Rasa sudah cukup aku mencampuri keluarga.

Aku sudah cukup dituduh yang bukan-bukan oleh dia.